Oke, baik, kita masuk ke informasi yang pertama.
Peringatan Hari Kemerdekaan tidak lepas dari pasukan pengibar bendera pusaka atau Paskibraka.
Yang sejak Kamis kemarin, 21 Juli yang lalu, seleksi akhir tingkat nasional ini sudah dilangsungkan.
Ya, Senin 25 Juli malam ini 68 sudah ada 68 pemuda anggota Paskibraka yang telah dipilih.
Kemudian mereka pun mengikuti pendidikan kilat dan juga karantina latihan Paskibraka.
Kamis 21 Juli 2016, 136 pemuda-pemudi dari seluruh Indonesia tiba di Rumah Sakit Olahraga Nasional Cibubur, Jakarta Timur.
Mereka mengikuti seleksi akhir tingkat nasional untuk menjadi anggota pasukan pengibar bendera pusaka Paskibraka.
Senin 25 Juli malam menjadi malam yang takkan terlupakan bagi 136 pemuda itu.
Malam penentuan siapa yang bertugas mengibarkan bendera pusaka di Istana Negara atau di provinsinya masing-masing.
Keheningan jelang pengumuman kontras dengan kegelisahan dan ketegangan yang dirasakan oleh 136 pemuda berprestasi ini.
Dengan kakak-kakak pembina, ya, dengan pelatih, dengan kawan-kawan kalian sendiri.
Air mata bahagia tak terbendung bagi mereka yang akan bertugas di Istana Negara.
Sementara mereka yang akan bertugas di daerah tetap berbesar hati.
Saya sudah biasa mengalami seperti ini. Jadi kegagalan itu nggak akan berakhir di sini.
Jadi saya terus berusaha.
Selama proses latihan ini apa sih tes yang paling sulit buat Rachel?
Siap, bagi saya yang tes paling sulit itu adalah psikotes.
Kita seleksi dari kabupaten, kabupaten ke kota itu saja itu sudah susah banget.
Tembus ke provinsi saja kita sudah puji Tuhan banget, syukur banget.
Sampai nggak tahu gimana sampai bisa masuk calon nasional.
Apalagi sampai bisa masuk nasional, Mbak.
Rasanya tuh senang bisa banggain orang tua, Mbak.
Enam pemuda ini telah mengikuti tes dan seleksi.
Mulai dari tes kesehatan, baris berbaris, psikotes, parade, dan tes fisik.
Seleksi dilakukan oleh tim gabungan TNI, Polri, BNN, Sekretaris Negara, dan Rumah Sakit Olahraga Nasional.
Delapan putra-putri yang terpilih menjadi Paskibraka Nasional mengikuti serangkaian pelatihan.
Tak terkecuali ritual yang selalu melekat dengan paskibraka, yaitu potong rambut.
Rambut Putri dipotong pendek model bob dengan panjang 3 jari dari telinga.
Sementara rambut pria dipangkas menyerupai anggota TNI.
Tradisi potong rambut dengan model serupa ini bertujuan agar anggota Paskibraka rapi dan seragam.
Saat mengibarkan bendera.
Merah Putih di Istana Merdeka nanti. Nesya Megawati.